Bang Iwan kemari.
Tapi Ojak sama Tati lagi ke pasar beli toples.
Nah, terus oleh-olehnya dititipin ke Pur.
Nah, terus kormanya mana?
Lu cuma dikasih segini.
Ya banyak yang minta, Mak.
Mak, sabar, Mak.
Sedih itu kalau nggak jadi makan kurma Arab.
Ada kurma? Kamu ini ada apa sih? Tiba-tiba kepengen makan kurma. Kamu itu kayak Bu.
Yang lagi ngidam. Ibu, Bunga nggak ngidam. Bunga tuh tiba-tiba keingat gitu aja.
Di pasar kan banyak yang jual.
Besok ibu beliin ya.
Mau makannya sekarang.
Di minimarket kan ada, Bu.
Tadi emak dari ngobrol ngobrol sama teman teman di kampung sebelah.
Terus pulang-pulang dibawain ginian.
Tapi harus digosok dulu.
Ya udah gosok buruan.
Ini simpen dulu ya, Maya, buat lebaran.
Ya udahlah, Pur.
Saya simpen aja.
Kurmanya masih ada?
Ini buat emak.
Jangan gitu dong.
Kata bapak saya, barang yang udah dikasih nggak boleh diminta lagi.
Ini buat emak, ini buat emak.
Kalian jangan berantem.
Ini bulan puasa.
Gak ada yang berantem, Pak.
Mau ngojek?
Ayo.
ada ada tangan pak
Ini mah semuanya gara-gara kamu.
Kan saya udah megangin si Ojak.
Ya bener gara-gara kamu.
Gue juga gak mau dipanggil Purno.
Tat, tadi katanya Babe dapat kurma.
Oh, dari si Mila.
Dari si Ojak.
Tapi katanya ojak juga ngasih.
Bang Ojak ngasih ke Mila.
Bukan begitu maksud emak.
Makasih, Bang Ojak.
Sama-sama, Pak Sofyan.
Nih, abis beli kurma sama minuman dingin.
Kenapa belinya sampai 5 botol?
Soalnya di balik tutup botolnya ada pinnya.
Tinggal SMS, siapa tahu bisa dapat mobil.
Kenapa belinya cuma 5 botol?
Toples. Nah, terus oleh-oleh.
Nah, terus kormanya mana?
Lu cuma dikasih segini.
Ya banyak yang minta, Mak.
Mak, sabar, Mak. Belum beduk.
Berarti ini semua jatah emak. Mak, Tati.
Minta, Mak.
Enak deh, Bang.
Gak apa-apa, teriaknya lebay banget ah.
Nih, ini gue baru mau jalan.